Memasuki bulan Ramadan, para pemain e-commerce juga semakin gencar dalam menawarkan beragam program belanja unggulan mereka.
Tingginya aktivitas belanja online serta kebutuhan saat bulan Ramadan juga menjadi peluang bagi para penjual untuk mengembangkan bisnisnya dengan memanfaatkan marketplace.
Tak diragukan lagi, berbelanja melalui e-commerce sudah menjadi bagian dari gaya hidup masa kini.
Memasuki bulan Ramadan, para pemain e-commerce semakin gencar menawarkan beragam program belanja unggulan mereka.
Tingginya aktivitas belanja online serta kebutuhan saat bulan Ramadan menjadi peluang bagi para penjual untuk mengembangkan bisnisnya dengan memanfaatkan marketplace.
Berdasarkan riset online yang dilakukan oleh Snapchat,
Terkait tren perilaku belanja online sambut Ramadan 2022.
Di antara pemain e-commerce di Indonesia, hasil yang kami dapat, Shopee memiliki nilai yang lebih tinggi dibandingkan yang lain pada 4 indikator utama.
Tren ini tentunya bisa berpengaruh pada perilaku belanja konsumen pada Ramadan tahun ini.
Yang menawarkan komisi terbesar.
Selain itu, Shopee juga unggul pada indikator e-commerce dengan promo gratis ongkir terbaik.
Serta e-commerce dengan metode pembayaran COD terbaik.
Keunggulan Shopee dalam setiap faktor ini semakin memperkuat posisinya sebagai destinasi belanja online yang dimanfaatkan masyarakat saat Ramadan.
Marketplace telah menjadi platform yang diandalkan oleh para seller di Indonesia.
Untuk membantu mengembangkan bisnis mereka secara online.
Survei ini dilakukan terhadap para penjual yang berjualan secara online di satu atau lebih marketplace yang ada di tanah air.
Sebagai marketplace kita harus memberikan manfaat ya kepada para seller.
Manfaat itu dalam arti dari sisi fitur, kemudian dari sisi
Kampanye yang dihadirkan dan juga dari sisi pengiriman yang tersedia.
Sama seperti pembeli, para pelaku bisnis ini juga mempertimbangkan beragam faktor saat memilih marketplace yang digunakan untuk memasarkan produknya.
Ini juga berkesinambungan dikarenakan promo-promo tersebut dapat meningkatkan omset dan keuntungan.
Yang penting bagi bisnis mereka.
Jadi kalau kita lihat semakin selektifnya para online seller, jadi mereka juga punya banyak pilihan, mereka punya banyak opportunity dengan kerjasama dengan beberapa marketplace.
Mereka mempunyai ekspektasi untuk agar marketplace memberikan sesuatu yang lebih buat mereka.
Jadi dalam hal ini inovasi sangat penting, artinya inovasi yang terintegriti, yang berkesinambungan, yang diberikan oleh platform marketplace.
Dan juga memberikan keuntungan bagi pengembangan potensi bisnis para seller tersebut.
Meski berada di tengah persaingan e-commerce yang begitu ketat, nyatanya Shopee tetap menjadi nomor satu di hati para pelaku bisnis online.
Kalau kita bicara tentang online seller, mereka tentunya mengedepankan hal-hal yang dapat memaksimalkan peluang bisnis tentunya, ya.
Jadi penemuan ini kalau bisa saya simpulkan bisa mengukuhkan Shopee sebagai marketplace yang memberikan keuntungan.
Serta peluang terbesar bagi para seller dalam mengembangkan bisnis mereka.